Ya, terkait KLB di Asmat, Papua ini, penyaluran bantuan terus dilakukan bagi warga yang saat ini terkena campak serta gizi buruk di sejumlah distrik di Kabupaten Asmat, Papua.
Kondisi geografis berupa hutan dan rawa membuat akses menuju lokasi terdampak cukup sulit diakses.
Koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi memiliki laporannya.
Beratnya medan serta terbatasnya akses menjadi kesulitan tersendiri bagi siapa pun yang akan menuju ke sejumlah distrik di Kabupaten Asmat.
Saat ini saya sedang berada di penerbangan helikopter Bell 412 HA5178 milik TNI Angkatan Darat dan akan langsung menuju ke Agats di Kabupaten Asmat.
Penerbangan kali ini juga membawa sejumlah bantuan berupa obat-obatan dan juga bahan makanan untuk kemudian disalurkan bagi warga yang saat ini tengah mengalami campak dan juga gizi buruk di sejumlah distrik di Kabupaten Asmat.
Ini merupakan reaksi cepat dari pemerintah dan juga sejumlah
Lembaga terkait, Kementerian Kesehatan, Polri, dan juga Mabes TNI untuk menanggulangi persoalan ini.
Dan ini merupakan langkah positif agar persoalan ini tidak berkelanjutan dan juga bantuan-bantuan seperti ini dan antisipasi seperti ini bukan antisipasi sesaat.
Sehingga kemudian ini bisa menghilangkan dogma bahwa Kabupaten Asmat dengan distrik-distrik yang terpencil tersebut tidak lagi mengalami kondisi seperti